Tapi dia ada di sini.
Saya juga kebetulan mau ke ICU.
Buat jenguk adik saya.
Boleh tolong dibantu Pak Angga?
Ke ruangan ICU.
Pak, maaf ya.
Gimana keadaan adik saya?
Dokter ingin bertemu keluarga pasien.
jika adik itu kecewa
Kita bahagia bersama.
Itu yang selalu.
Tapi kamu malah mendahului kita.
Itu Ricky.
Ricky bukan sih?
apa yang kamu disini
apa yang kamu disini
apa yang kamu disini
Tadi sudah saya periksa.
Sempat ada sedikit reaksi.
Tidak ada lagi reaksi dari Catherine.
Seperti apa yang kita lihat sekarang.
Dan sebenarnya Catherine.
Terima kasih, Pak.
Kalau begitu sampai di sini aja, Pak.
Biar saya anterin sampai lobi.
Waduh, merepotkan Bapak saya jadi nggak enak.
Gak apa-apa, nggak ngerepotin kok.
Oh ya udah boleh.
Pak, pak, pak.
Di sini aja, Pak, ya.
Sekali lagi saya ngucapin.
Terima kasih udah nganter saya sampai sini.
Maaf kalau merepotkan.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Suaminya Bu Dokter Michelle kan?
Tapi dia ada di sini.
Saya juga kebetulan mau ke ICU.
Buat jenguk adik saya.
Boleh tolong dibantu Pak Angga?
Ke ruangan ICU.
Gara gara saya kecelakaan.
Bapak harus bantu dorong.
Sampai ke depan ruangan ICU.
Mbak.

Demi Catherine.
Kesembuhan.
Enggak, Tante.
Aku jadi cemas karena dokter menyatakan.
Kalau Catherine saat ini sedang koma.
Karena tidak merespon reaksi apa pun.
Bertahan sekali lagi.
Sabar ya, Mbak.
Kamu bukannya masih sakit?
Aku gak mungkin diam begitu aja.
Adik kamu di ICU, sayang.
Kamu juga di sini ngerawat adikku sendiri.
Ya.
Ada hubungannya sama Catherine.
Cukup mengganggu Elsa dan Nino.
Mereka baru kehilangan Keisha.
Kamu ini pengganggu.
Sadar gak kamu?